Kembali di CNN Indonesia Business, mengantre selalu mewarnai kehidupan manusia sehari-hari.
Tapi berkat inovasi teknologi, mengantre kini bisa menghemat waktu dan juga biaya karena bisa diwakilkan.
Yakni melalui website layanan jasa ngantri.co.id.
Bagi sebagian besar orang, lama menunggu karena mengantri menjadi kegiatan yang menjemukan.
Peluang inilah yang dilirik oleh Rian Kristo Mulyono dan rekannya Mario Lesmana. Ini berat-berat aing gini ya.
Mereka membentuk layanan jasa antri melalui sebuah website ngantri.co.id.
Layanan jasa antre ini bisa dipakai saat mengurus paspor, menyetor pajak, membeli tiket pameran,
Hingga tiket respect lari maraton yang biasanya diikuti peserta dari sejumlah daerah.
Ngantri.co.id tidak mau disebut sebagai calo.
Alasannya, cara kerja mereka adalah swab, yaitu pergantian dari personel mereka ke klien yang datang belakangan.
Kita berdiri sekitar bulan April 2017.
Kita mulai dari idea, kita ngelihat satu peluang, satu opportunity.
Di mana orang itu mulai malas ngantri.
Untuk monetize-nya sendiri kita bebankan tarif biaya ngantri.
Mulainya dari per 3 jam pertama, orang.
Bisa selama 3 jam itu ada orang yang mengantri, menggantiin ngantri buat mereka.
Dan setelah 3 jam kita bisa swab.
Jadi kita tukeran sama yang benar-benar mau beli produknya atau mau kayak tadi bikin paspor.
Itu kita langsung tukeran, kita ganti.

Jika lebih dari 3 jam klien belum datang menggantikan antrean,
Maka akan dikenakan biaya tambahan Rp25.000 per jam.
Sementara untuk jasa kurirnya, Ngantre tetap menggunakan pihak ketiga seperti Grab, Gojek, dan JNE.
Selain 7 karyawan, saat ini Ngantri memiliki 3 pekerja paruh waktu yang membantu mengantre untuk klien.
Dari tarif Rp100.000 per 3 jam tersebut, pekerja mendapat bayaran jasa Rp50 sampai Rp70.000 per pekerjaan.
Untuk semua jenis jasa.
Semuanya perlu, karena kan tetap ada manpower yang kita gunakan selain waktunya kita sendiri.
Jadi modal awalnya perlu, tapi enggak terlalu besar untuk bisnis yang ini.
Karena beberapa yang kita gunakan juga kita masih pakai bantuan dari part-timer.
Ngantri.co.id baru mencetak pendapatan 1 hingga 2 juta per bulan dari sekitar 20 hingga 30 pesanan.
Kontribusi paling besar berasal dari antrean respect bagi peserta lari maraton.
Salah satu konsumennya adalah Trioga.
Yoga mengaku website ngantri.co.id mempermudah dirinya untuk mengambil respect peserta lari.
Hanya dengan mengakses website lalu memasuki pesanan yang dituju.
Ia hanya mengeluarkan biaya Rp50.000.
Respect dapat diantar langsung ke rumah tanpa perlu mengantri sehingga dapat menghemat waktu dan biaya.
Jadi saya tidak perlu untuk datang ke suatu tempat untuk mengambil.
Kemudian yang kedua adalah terjangkau dengan biaya yang tidak terlalu tinggi.
Terjangkau, saya tidak perlu menghabiskan waktu atau biaya untuk mengambil satu kebutuhan.
Triyoga mengaku percaya menggunakan jasa ngantri.co.id karena sudah berbadan hukum.
Saya lebih prefer ke ngantri.co.id ya, soalnya setahu saya ngantri.
Co.id ini juga sudah berbadan hukum, jadi kita lebih tenang, lebih percaya untuk menggunakan jasanya.
Selain menggunakan Facebook dan Instagram sebagai promosi, Ngantri juga masuk ke Google untuk marketing mesin pencari dan iklan halaman.
Komunitas juga menjadi media berpromosi yang cukup efektif.
Misalnya saja komunitas berlari.
Kalau dibilang besar enggak, cukup juga belum.
Karena kita masih baru, masih sekitar 3 bulan.

Jadi untuk monetize-nya kita ngelihat dalam waktu setahun atau 2 tahun ke depan kita ngelihat ada peluang untuk kita bisa grow.
Ngantri.co.id terus mempelajari tipikal acara atau layanan publik yang membutuhkan antrean.
Hal ini menjadi modal bagi Rian dan Mario untuk merekrut lebih banyak lagi pekerja penuh waktu untuk mengantri.
akhirnya kita mulai menggunakan jasa ngantri co id
Ngantri menargetkan bisa mencetak pendapatan hingga puluhan juta rupiah.
Yakni dengan cara meningkatkan biaya promosi melalui iklan digital dan membuat layanan ini dalam bentuk aplikasi.
Desi Aritonang, Jakarta.